Lanjutkan kembali, saudara, dua orang meninggal dunia dan belasan lainnya mengalami luka-luka.
Setelah bus rombongan studi tur siswa menabrak truk di Jalan Tol Jombang Mojokerto, Jawa Timur.
Inilah kondisi bus pariwisata yang membawa rombongan pelajar.
Bagian depan bus rusak berat setelah menabrak truk di jalur tol Jombang Mojokerto arah Surabaya.
Saat kecelakaan terjadi, bus yang mengangkut 33 siswa SMP PGRI 1 Wonosari ini oleng ke kiri dan menabrak truk yang berada di jalur lambat.
Dua orang meninggal dunia di lokasi, yakni kernet bus dan seorang guru.
Sedangkan 15 siswa mengalami luka-luka.
Diduga kecelakaan terjadi karena sopir mengantuk.
Sopir tersebut tidak ada cadangan sopir.
Kemungkinan menurut dari keterangan saksi yang ada dalam bis itu mengalami microsleep.